Dongeng Bahasa Indonesia.
Dahulu kala, di negeri yang jauh, ada sebuah kerajaan bernama Haggenwood.
Dan percaya atau tidak, ini adalah kerajaan tempat orang menumbuhkan permen.
Itu semacam negeri permen.
Tapi semua permen itu tidak ditanam untuk kerajaan.
Itu sebenarnya ditanam hanya untuk Raja Hogenwood.
Hmm.
Selamat pagi, Yang Mulia.
Yang spesial hari ini adalah permen asam.
Semoga kau menikmatinya.
Kau tahu apa?
Dan berikan kepada koki untuk membuat permen yang lezat.
Oh, tentu saja, Yang Mulia.
Ya, Koki tidak ada di sini, jadi dia tidak mendapatkan bagiannya.
Kau tahu, karena raja tidak pernah memberikan contoh kejujuran dan kerja yang rajin.
Rakyatnya tidak jujur dan malas.
Hmm, hmm, hmm, hmm, hmm.
Sarapan.
Yang mulia, kami memiliki omelet permen asam, akar manis, dan jus permen beruang.
Apa kau menerima kantong koin emas untuk usahamu, Nyonya Gigi Manis?
Yang mulia, di pagi hari kau berbicara tentang kantong koin emas yang akan diberikan.
Tapi kau tidak pernah.
Memberikannya. Oh, benarkah? Otak konyol, aku tahu. Ini dia, untuk ketulusanmu terhadap pekerjaanku.
Butler tentu saja berbohong, tetapi karena raja selalu memikirkan permen, dia selalu terganggu.
Dan terus melupakan komitmennya. Rakyat Hogenwood bosan dengan tuntutan raja mereka, tetapi.
Mereka juga tahu bahwa mudah bagi mereka untuk mendapatkan apa pun yang mereka inginkan. Yang
Harus mereka lakukan hanyalah menanam permen. Pengadilan kerajaan segera dimulai. Yang mulia.
Dia mengambil tanahku dan sekarang menyangkalnya. Tanah itu tidak pernah menjadi miliknya yang.
Mulia, saat aku menginjakan kakiku di tanah itu, dia bahkan tidak ada di sana. Jika itu adalah.
Tanahnya, maka dia seharusnya ada di sana sepanjang waktu. Aku tidak harus ada di tanahku setiap waktu.
Dia tahu itu milikku. Mungkin aku tahu, tapi aku tidak akan melepaskannya sekarang. Tunggu sebentar.
Apa yang kau tanam di tanah milikmu itu? Semua jenis buah dan sayuran. Apa? Dan tidak ada permen?
Yang mulia, aku berjanji untuk mengabdikan lebih dari setengah tanah untuk menanam permen dan.
Membawanya ke istana. Itu baru semangat. Tanah itu milikmu. Baiklah. Pengadilan berakhir. Raja memiliki tim khusus yang terdiri.
Dari Menteri Bijaksana yang semakin khawatir tentang kejadian di Hagenwood. Yang mulia, itu.
Adalah presentasi keadilan yang sangat suram. Oh ya ampun, separuh waktuku bahkan tidak mengerti.
Apa yang kau coba katakan? Yang mulia, itu artinya tanah itu jelas adalah milik orang lain.
Tapi permen. Maafkan aku, Yang Mulia, tapi jika kita melanjutkan seperti ini, kita akan.
Segera menemukan diri kita dalam masalah serius. Penduduk Hoganwood semakin malas dan tidak.
Bekerja. Tingkat kejahatan telah meningkat sejak mereka tahu bahwa raja akan memenangkan mereka.
Dengan beberapa persembahan permen. Yang mulia, mereka memanggilmu Raja Permen. Oh, oh, oh, Raja Permen.
Aku menyukainya. Baiklah, semuanya pergi dari sini sekarang. Di mana kokiku? Dia berjanji untuk.
Membuatkanku noga. Para menteri pergi tanpa sepatah kata pun, merasa dikalahkan oleh raja mereka sendiri.
Sekali lagi. Kau tahu, ketika Raja Permen masih kecil, orang tuanya sangat ketat.
membiarkan dia memiliki permen saat kecil itulah sebabnya raja berpikir bahwa sekarang adalah haknya
Memiliki permen saat kecil. Itulah sebabnya raja berpikir bahwa sekarang adalah haknya untuk memiliki permen sebanyak yang dia.
Inginkan. Dan bahkan ketika dia telah tumbuh dewasa dan sekarang menjadi dewasa, dia.
Pantas membuat ulah karena orang tuanya tidak pernah mengizinkannya. Menjadi dewasa dan raja.
Hogenwood, Raja Permen masih menyalahkan orang tuanya untuk semuanya. Tapi segera dia akan menghadapi.
Masalah yang lebih besar. Yang mulia, yang muliaku, yang muliaku terkasih, raja besar sepanjang masa, raja.
Aku tunduk pada kehebatan dan kebijaksanaanmu. Dan siapa kau? Oh, aku hanya seorang musafir yang.
Mencari pekerjaan kecil. Aku sedang mengembara sendirian, lapar dan haus saat aku mendengar.
Tentang negeri yang menanam permen ini dan seorang raja yang hanya makan permen. Maafkan aku, Yang.
Mulia, aku tahu keadaan kerajaan tidak sedang bagus dan aku tahu persis apa yang salah. Sudah cukup.
Banyak orang yang menyuruhku berhenti makan permen. Aku tidak butuh yang lain lagi. Berhenti makan permen?
Itu tidak masuk akal. Bahkan aku merasa kau tidak makan cukup permen, rajaku. Kekurangan apa yang
Selalu kau inginkan membuat kau tidak menjadi raja terbaik di alam semesta ini. Raja Permen sangat.
Senang bahwa seseorang memahaminya. Dia segera mempekerjakan orang baru sebagai menteri pribadi.
Meskipun menteri lain tidak senang dengan itu. Menteri baru tidak membuang waktu. Dia terus.
Mengubah aturan di kerajaan dan mengubah semua kebijakan.
Atas nama raja yang tidak pernah diperiksa oleh Raja Permen. Kebijakan pertama adalah tidak boleh.
Ada sayuran yang tumbuh di Hogenwood, hanya untuk berbagai jenis permen yang akan ditanam. Tiba-tiba.
Ada begitu banyak permen untuk disimpan sehingga penjahat yang ditawan di ruang bawah tanah harus.
Dikeluarkan. Permen harus disimpan di ruang bawah tanah, di loteng, dan bahkan di saku prajurit. Rakyat Hogen.
Pasti menjadi lebih malas dan tidak tertarik untuk bergerak. Dan Raja Permen, ya, anggap saja Raja Permen.
Tidur lebih lama dan tidak bisa memikirkan apa pun selain permen. Lalu suatu hari, Yang mulia, kerajaan.
Dimensia telah menantang kita untuk berperang. Benarkah? Baiklah. Kurasa kita menerima tantangannya, ya kan? Dan.
Segera bersiap? Di mana menteri baruku? Yang mulia, dia sudah pergi. Kami menyelidiki dan menemukan.
Bahwa dia tidak lain adalah Raja Eronius, Raja Dimensia yang menantang kita untuk berperang.
Kami tidak punya apa-apa, Yang Mulia. Tidak ada senjata dan tidak ada cara untuk membela kita.
Apa yang akan kita lakukan? Dia mengambil semua emas kita. Kita.
Sudah selesai, Yang Mulia. Raja Permen untuk pertama kalinya duduk tegak di singgasananya. Dia tidak.
Percaya apa yang telah dia lakukan pada kerajaannya. Bagaimana dia membiarkan orang asing membujuknya.
Untuk semua ini. Dia menunduk karena malu. Aku mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kalian pantas mendapatkan.
Raja yang memikirkan rakyat dan bukan keinginannya. Aku salah sepanjang waktu dan kalian semua masih.
Tapi aku berjanji, aku tidak akan membiarkan Raja Eronius naik tahta dengan menipuku dan rakyat. Aku.
Memanggil kerajaanku dan meminta kalian semua untuk datang bersama dan melawan di perang ini.
Tapi kita tidak memiliki senjata. Maka kita harus menang dengan pikiran. Hoganwood, keluarkan semua.
Permen yang ada, jangan biarkan satu permen beruang pun tertinggal. Kita bersiap untuk berperang. Untuk.
Dimensia dan Hogenwood saling berhadapan di medan pertempuran.
Yang mulia, aku tahu pasti mereka telah menerima surat kita, tapi sepertinya tidak tertarik mungkin.
Hahaha, mereka makan semua permen. Mereka terlalu malas untuk membela diri.
Apa mereka mengatakan serang? Saat tentara Dimensia menyerang dengan meriam dan penembak mereka.
Keluarlah semua permen, akar manis, permen karet, dan juga lollipop. Apa? Apa yang terjadi? Kau tahu?
Tentara Hogenwood yang tidak memiliki senjata untuk membela diri telah menyelinap ke istana.
Dimensia malam sebelumnya dan mengisi meriam dan penembak dengan permen. Beraninya kau. Oh, bukan itu.
Saja, Raja Eronius, kami menyimpan bagian terbaiknya. Keluarkan permen beruang, nougat, dan karamel. Orang-orang.
Hogenwood telah menghabiskan sepanjang malam membuat permen beruang besar dan balon gas dengan.
Kantong noga lengket dan karamel yang banyak. Ini lengket. Permen beruang. Permen beruang.
Dan untuk Raja Eronius.
Maaf, kami tidak bisa mendengarmu dengan semua permen di sekitarmu. Raja Eronius dikeluarkan dari.
Permen beruang dan dia meminta maaf kepada Raja Permen karena telah menipunya. Itu sungguh salahku.
Karena begitu tidak tertarik pada kerajaanku, tapi aku telah belajar pelajaranku. Yang mulia.
Tapi kau membuat keputusan yang tepat. Kami yakin bahwa kau adalah raja terbaik untuk Hawkenwood. Raja.
Permen memaafkan Raja Eronius dan bersumpah untuk tidak pernah mengabaikan kerajaannya. Kerajaan.
Hogenwood berhenti menanam permen dan mulai menanam buah dan sayuran. Rakyat Hogenwood tidak perlu menanam.
Permen untuk mencari keadilan dan menyukai keputusan raja mereka dalam masalah mereka.

Lagi pula, bagaimana mungkin seseorang tidak makan sedikit permen?